Bank Indonesia mencatat kenaikan cadangan devisa tertinggi sejak akhir Mei 2015.
Lalu yang mencapai Rp110,8 miliar.
Dilansir dari cnnindonesia.com per akhir Juni 2016.
Bank Indonesia mencatat kenaikan cadangan devisa dari 103,6 miliar dolar
Pada akhir Mei 2016 menjadi 109,8 miliar dolar.
Gubernur BI Agus Martowardoyo mengungkapkan sentimen tax amnesty.
Mulai merangsang pemilik dana memboyong dolarnya ke Indonesia.
Secara umum, Agus melihat besarnya aliran dana masuk ke Indonesia atau capital inflow.
Per minggu lalu, total aliran dana masuk mencapai Rp108 triliun.
Atau hampir dua kali lipat capaian sepanjang tahun lalu yang sebesar 55 triliun rupiah.